Siapa? Mama tenang aja ya. Pokoknya semua pesanan Mama nanti Diandra bawain ya. Oke. Di? Halo? Di, kamu kenapa?
Buat Juli cuma ada satu kemungkinan, Pak.
Yaitu Milo masih hidup.
Bapak berharap keyakinan kamu akan segera terbukti.
Bapak nggak bisa lihat kamu terpuruk lagi, Jum.
Bapak nggak usah khawatir.
Kali ini aku benar-benar yakin, Pak.
Bahkan tidak ada setitik pun keraguan.
Milo akan menyelesaikan masalah-masalahnya.
Kemudian dia pasti akan datang untuk menemui aku.
Aku datang, Julie.
Aduh, pakai lobet segala lagi.
Saya harus ketemu dengan Juli, Pak.
Dan saya nggak peduli kalau harus berantem sama papa ya, Pak.
Masalahnya, Non Juli dan bapaknya sedang pergi, Mas.
Mereka nggak ada di rumah, Pak.
Waduh, nggak tahu, Mas.
Ya udah, Pak.
Kalau gitu saya permisi.
Mau ke Milo, kasihan Milo sendiri, Di.
Tenang, Ma, tenang ya.
Mama jangan histeris begitu.
Dia tidak tenang di sana.
Alia tuh juga sedih banget.
Jangan-jangan memang benar.
Kamu yang harus bertanggung jawab atas kematian Milo.
Karena kamu adalah orang terakhir yang ketemu sama Milo kan?
Di, cukup ya.
Kamu dari tadi tuh nuduh-nuduh aku terus.
Milo itu suami aku, Di.
Aku tuh gak mungkin ngelakuin hal seperti itu.
Suami? Suami apa?
Hah, buktinya Milo itu.
Udah jangan ribut.
Pada ke mana sih?
Kok rumah kosong?
Nggak mau balik ke rumah Ali aja?
Mama, Papa, dan aku akan tinggal di rumah Milo malam ini.
Aku nginep di sini.
Jadi mereka nggak akan merasa kesepian.
Kapan hasil otopsinya Milo selesai?
Kita masih harus ngurus pemakamannya kan?
Mama sama papa tenang aja ya.
Nanti pasti Alia kabarin ya.
Mama sama Papa beneran mau tinggal di sini?
Di, kamu balik ke apartemen dulu apa gimana?
Iya, tapi aku cuma ngambil baju aja kok.
Ya masuk, Ma.
Ih, dia gimana sih kok gak bisa dihubungin segala?
Resek. Bikin gue gak tenang aja.
Aku udah siap kok, Ma.
Aku bakalan langsung jalan ke sana.
Dia nanti kalau.
Pulang jangan lupa.
Mampir ke apotek beliin obatnya Papa dulu ya.
Mah, ada tamu.
Mama tenang aja ya.
Pokoknya semua pesanan Mama nanti Diandra bawain ya.

ma mama ada apet ya

Di?
Kak, bangun, Kak. Ini aku Milo, Kak.
Kak, bangun, Kak.
Milo beneran bukan setan?
Aku Milo, Kak, beneran manusia, bukan setan.
Ya ampun, alhamdulillah kamu nggak jadi meninggal.
Maksud kakak meninggal?
Siapa yang meninggal, Kak?
Aku itu kemarin ketabrak, terus diculik dan ditahan.
Dan sepertinya orang yang suaranya aku kirim rekaman itu ke kakak juga ketabrak.
Dan kakak tahu.